Sudah ada jejeran sepeda yang siap mengelilingi Jakarta untuk menyajikan kopi-kopi yang biasa Anda nikmati.
Nah, pedagang kopi keliling atau Starling ternyata tinggal di suatu kawasan yang sama, yaitu Kampung Starling yang berlokasi di Jakarta Pusat.
Aktivitas warga kampung ini tidak jauh dari persiapan Starling.
Mulai dari mempersiapkan es batu, air panas, stok kopi, dan minuman ringan untuk dijual keliling Jakarta.
Iwan, Ketua RT kampung, mengaku seluruh warga yang tinggal di kampung ini memang berhubungan dengan profesi Starling.
Ada yang berprofesi sebagai pedagang keliling, ada yang menjadi agen Starlink, hingga yang membuka warung untuk menjual makanan bagi para pedagang Starlink.
Menurut Iwan, warga sebenarnya sudah lama bermukim di sini.
Namun, perubahan konsep menjadi Kampung Starling terjadi sejak tahun 2009.
Perubahan ini mengikuti mayoritas masyarakatnya yang menjajaki profesi berdagang kopi keliling sejak 14 tahun lalu. Ini khusus kalau.
Ini kan ada 10 agen, dari 10 agen itu minimal paling banyak 40.
Orang dalam satu agen.
Namun pedagang kopi keliling ini mayoritas dari suku Madura.
Iwan mengaku sebelum berdagang kopi menggunakan sepeda, warga menjual teh menggunakan gerobak.
Namun pada tahun 2009, ada pedagang bernama Darsa yang mencetuskan ide berdagang kopi keliling menggunakan sepeda.
Berdagang menggunakan sepeda dianggap lebih praktis, hemat biaya, dan mendapat keuntungan lebih banyak.
Sang pencetus ide kemudian kembali ke kampung halaman di Tegal, Jawa Tengah.
Namun warga kampung tetap berjualan Starling.
Sampai hari ini, ada ratusan pedagang Starling yang tinggal di kampung ini.
Karena mayoritas pedagang Starling ini adalah perantau, di sinilah agen Starling berperan.
Agen memberikan fasilitas bagi mereka yang datang dari kampung dan ingin menjadi pedagang Starling. Atau dua-duanya? Dua-duanya. Kalau muter biasa di mana?
Saat ini, Kampung Starling memiliki 10
Salah satu agen Starling di kampung ini mengaku seluruh keuntungan hasil berkeliling diambil oleh pedagang Starling.
Para agen hanya mensyaratkan para pedagang Starlink untuk membeli perlengkapan berjualan di agen masing-masing.
Agen kan nyiapin barang, kalau datang dari kampung baru dia kasbon dulu, ntar kalau udah punya baru dibalikin lagi ke bosnya gitu.
Apa aja semua udah diperlengkapin, sepeda, termos semua, apakah permintaan anak-anak.
Jadi Bapak sekarang udah ada berapa pedagang? 150 pedagang.
Syaiful mengatakan para pedagang Starling ini memiliki dua shift, yaitu pagi dan sore.
Para pedagang shift pagi akan berkeliling dari subuh hingga siang hari, sedangkan para pedagang sore akan berkeliling pada sore hingga tengah malam.
Sedangkan untuk rute berkeliling, Syaiful mengaku tidak ada pembagian wilayah.
Para pedagang bebas berkeliling dan berjualan.
Namun biasanya mereka berjualan di area sekitar Jakarta Pusat.
Untuk membuktikan, saya pun keluar dari Kampung Starling menuju area sekitaran Jakarta Pusat, mencari pedagang Starling.
Nah, kalau tadi kita udah keliling ke perkampungan Starling, nah sekarang kita cek di Jakarta, ada nggak nih pedagang Starling?
Nah, pas banget nih ini ada bapaknya.
Halo Pak, aku mau dong Pak kopinya Pak.
kopi apa nih pak
Ada banyak sekali nih ya pilihannya.
Kayaknya saya ini aja deh, Pak, white coffee.
Iya, boleh ya. Langsung bikin.
Nah, boleh nggak saya ikut bikin, Pak?
Awalnya saya harus ngapain, Pak?
Nih ya, kita gunting dulu kopi pilihannya.
Ini kan ada banyak nih, segala macam merek.
Pakai gelas.
Oh, gelasnya di sini nih.
Jadi kita siapinnya di mana, Pak? Di sini ya?
Oh, jadi di belakang disediakan meja kecil untuk mempersiapkan kopi.
Oke, ini ada tong sampahnya juga ya Pak ya.
Oke, lengkap ya.
Nah, sekarang air panasnya di mana, Pak?
Oh, ini dipencet aja.
Ya, berikut ada di
Kayaknya kurang nih.
oke udah jadi ya pak ya udah begini aja
oke udah jadi ya pak ya udah begini aja
aduh pake sentong

Nah, ini dia. Jadi tadi bikinnya tuh cukup gampang karena di sini udah ada lengkap sampai tong sampah pun ada.
Jadi nggak buang sampah sembarangan nih pedagang Starling.
Pak, kalau dalam sehari bisa jual berapa kopi, Pak?
Ya kalau hari biasa ya agak mendingan.
Stabilnya cuma Sabtu Minggu.
Dalam sehari kira-kira keuntungannya berapa sih, Pak?
Ya kalau sehari ya minimal
Oke, berarti pedagang kopi keliling ini cukup menjanjikan ya Pak ya?
Oke Pak, sukses terus Pak.
Kopi keliling ini dibanderol dari harga Rp3.000 hingga Rp6.000 per gelas.
Rio serta pedagang kopi di Kampung Starling lainnya mengaku.
Omset per hari yang ia dapat cukup untuk hidup sehari-hari.
Dan dikirim untuk keluarga di kampung.
Para perantau difasilitasi dan diberdayakan untuk bisa mandiri dan berjualan.
Membuat Kampung Starling ini beda dari yang lain.
Iwan, Ketua RT Kampung Starling berharap
Pemerintah membina warga Kampung Starling agar lebih sejahtera.
Aulia Wardani, Devi Fitriani, Jakarta.